Penyedia NDIS dan Satuan Tugas Pendaftaran Pekerja akan memberikan saran kepada pemerintah untuk merombak sistem pendaftaran yang ada saat ini.
There's two ways of reading the articles today, the articles.
Karena pemerintah menghadapi kritik atas kebijakan energinya.
Pemaksaan hubungan seksual ketika sedang sakit, eksploitasi seksual hingga pemaksaan aborsi.
Warta Berita SBS Audio untuk hari Rabu tanggal 13 Maret. Sari berita penting hari ini, sopir bus yang dituduh menyebabkan salah satu kecelakaan.
Selamat siang, saya Ricky Kusumo.
Telah dilaporkan secara nasional setiap bulannya.
Ia dan timnya menggunakan sampel binatang laut spons ini.
mereka juga berpura pura menjuarakan penjualan makanan di itu
Pihak oposisi federal mempertanyakan seruan Penny Wong untuk mengakui negara Palestina sebagai bagian dari solusi dua negara.
Para pekerja dengan pendapatan di atas 45 ribu akan diuntungkan.